Presiden Joko Widodo mengaku tidak mengundang Partai Nasdem dalam pertemuan dengan 6 ketua umum partai politik di sana pada Selasa 2 Mei yang lalu.
Jokowi mengatakan Nasdem berbeda koalisi dengan partai-partai yang diundang karena ingin membentuk koalisi sendiri di Pilpres 2024.
Hal ini disampaikan oleh Jokowi usai mengunjungi Sarinah Jakarta pada Kamis malam.
Menurut Jokowi, enam partai politik yang datang ke istana ingin membicarakan strategi besar.
Hal tersebut menurut Jokowi tidak bisa dibicarakan bila ada perwakilan dari koalisi lain.
Sebelumnya Jokowi mengundang ketum parpol koalisi pemerintah kecuali Nasdem ke Istana Kepresidenan Jakarta pada Selasa yang lalu.
Pertemuan digelar secara tertutup selama 3 jam. Nasdem itu ya, kita harus bicara apa adanya ya. Kan sudah memilih.
Memiliki koalisi sendiri. Dan ini gabungan partai yang kemarin berkumpul, itu kan juga ingin membangun kerjasama politik yang lain.
Mestinya ini kan memiliki strategi besarnya apa.
Ya masa yang di sini tahu strateginya, kan mestinya tidak seperti itu.
Jadi wajar-wajar, dalam politik itu wajar-wajar saja.
Dan saya itu adalah.
Pejabat publik sekaligus pejabat politik.